Tapi ini adalah permintaan Bu Widya. Bu Widya melarang Sita kembali sekolah sini. Bahkan Bu Widya juga sudah menarik kembali biaya sekolah.
Untuk Sita. Maafkan saya, Bu.
Makanannya cuma telur aja.
Nasi sama rotinya mana, Mah?
Om Mirza nggak bisa nyediain makanan yang biasa Sita makan.
Mirza, kamu gak perlu minta maaf.
Kami boleh tinggal di sini aja.
Kami udah sangat berterima kasih.
Sita, sekarang kamu makan yang ada aja ya sayang.
Keadaan kita kan lagi berbeda.
Gak apa-apa ya.
Papa nggak bisa bikin kamu hidup enak.
Seperti di rumah.
Di rumah Uyut.
Papa akan berusaha keras.
Untuk bisa memenuhi kebutuhan hidup kamu.

Apalagi setelah makan telur.
Roti sama nasi.
tidur sakit ya
Ayo.
Makan.
Banyak ya.

Enggak, sayang. Telur.
Nek.
Banyak, Nek.
Kok nggak dihabisin?
Nenek lagi gak nafsu makan.
Kasih supnya sama nenek.
Ini kan sup kesukaan nenek.
Uyut nggak kepengen.
Dimakan ya.
Kamu ngerti gak sih?
Uyut bilang enggak ya?
Baju you jadi kotor, tau nggak?
Baju mahal ini, tahu?
lara gak sengaja
Kamu selalu bikin.
Uyut jadi pusing.
Bawa tuh anak pergi dari sini.
Kusir kamu dari sini.
Nenek jangan kayak gitu dong, Nek.
Lara kan udah minta maaf sama nenek.
Nara kan masih kecil, Nek.
Sudah, bawa pergi dia.
Nek, sabar ya, Nek. Lara itu
Cuma nggak pengen ngelihat neneknya sakit. Ya kan, Lara?
Jangan sedih ya.
Ayah cari kamu ke mana-mana.
Taunya ada di sini.
Lara jangan nangis dong.
Allah itu gak suka.
Orang anak ayah yang satu ini paling pinter.
Eyang Uyut itu.
Marah sama Lara.
Karena Eyang Uyut lagi banyak pikiran.
Eyang Uyut marah sama Lara.
Lara mau ikut Tante Dewi.
Lara mau ikut Sita.
Sayang.

Om Andre.
Lara, Lara, dengar ayah deh.
Lara jangan sebut-sebut mereka lagi ya.
Nanti kalau Eyang Uyut dengar gimana?
Lara bisa dimarahin.
Ada ayah kan di sebelah Lara.
Ayah kan udah janji.
Jadi Lara nggak sendiri.
Sini, peluk ayah.
Udah jangan nangis lagi.
Apa, Bu? Sita nggak bisa sekolah di sini lagi.
Tapi kan kita udah bayar buat 3 bulan ke depan.
Ya, Bu, saya tahu. Tapi ini adalah permintaan Bu Widya.
Bu Widya melarang Sita kembali sekolah sini.
Bahkan Bu Widya juga sudah menarik kembali biaya sekolah untuk Sita.
Berarti Sita udah nggak bisa sekolah di sini lagi ya, Ma?
Sayang, Mama minta maaf ya.
Kamu gak bisa sekolah di situ lagi.
Tapi Mama janji, pasti Mama sama Papa akan berusaha sekuat tenaga kami.
Untuk mencukupi semua kebutuhan kamu ya.
Kamu jangan nangis.
Iya, Ma. Nggak apa-apa kok. Sita bisa ngerti.
Lagian kan mama sendiri yang bilang.
Dalam keadaan apa pun, kita harus tetap bersyukur kan, Ma?
Bener sayang, kamu pintar banget.
Yuk, kita pulang yuk.
Ya, kamu senyum ya, senyum buat Papa.
Sita nggak boleh sekolah lagi.
Iya, Mah. Kata gurunya Sita, nenek melarang Sita sekolah di situ.
Bahkan nenek sudah menarik seluruh pembayaran sekolah.
Loh, nenek itu marahnya sama Tante Tanti, sama Mas Andre, sama Mbak Dewi.
Tapi kok kenapa Sita dibawa-bawa? Itu kan nggak adil.
Tapi namanya juga orang lagi marah, Sal.
Apalagi nenek merasa kita semua udah nipu dia.
Sita. Kalau enggak, Sita anggap aja Sita sekarang tuh lagi liburan panjang.
Sita kan bisa sambil belajar, bisa sambil main juga.
Nah, Sita juga bisa belajar dari Mama Dewi kok.
Mama Dewi tuh jago loh ngajarin anak-anak kecil baca.
Dulu aja Om Mirza yang ngajarin Mama Dewi.
Ajak Sita ya, Ma.
Pokoknya Sita sekarang nggak usah khawatir ya.
Bapak janji, Sita akan tetap sekolah.
Papa kan masih punya uang, sayang.
sampai jumpa lagi